Kita buka CNN Indonesia News Update hari ini dari informasi terkait Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Yang resmi mengumumkan vaksin COVID-19 yang akan diberikan kepada masyarakat dipastikan gratis.
Presiden meminta jajaran pemerintah untuk memprioritaskan serta merealokasi anggaran guna merealisasikan keputusan tersebut.
Pengumuman itu disampaikan Rabu siang di Istana Merdeka.
Dalam keterangan resminya, Joko Widodo mengatakan vaksin COVID-19 yang akan diberikan kepada masyarakat pada awal tahun 2021.
Akan dibiayai sepenuhnya oleh pemerintah alias gratis.
Jokowi juga memerintahkan Menteri Keuangan Sri Mulyani untuk memprioritaskan dan merealokasi anggaran lain.
Terkait ketersediaan vaksinasi gratis agar tidak ada alasan bagi masyarakat untuk tidak dapat mengakses vaksin COVID-19.
Jadi, setelah menerima
Banyak masukan dari masyarakat dan setelah melakukan kalkulasi ulang,
Melakukan perhitungan ulang mengenai keuangan negara.
Dapat saya sampaikan bahwa vaksin COVID-19 untuk masyarakat adalah gratis.
Sekali lagi, gratis, tidak dikenakan biaya sama sekali.
Jokowi juga menyatakan kesediaannya sebagai jajaran pertama yang divaksin di Indonesia.
Hal ini guna memberikan rasa kepercayaan dan keyakinan kepada masyarakat bahwa vaksin COVID-19 aman untuk digunakan.